Pernyataan Ketua MPR yang juga Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan tentang lesbian, gay, biseksual, dan transgender atau yang lebih dikenal dengan LGBT menimbulkan polemik di tengah masyarakat.
Ketua DPP PAN Yandri Susanto mengklarifikasi bahwa Zulkifli tidak pernah menyebut ada 5 fraksi di DPR yang setuju dengan LGBT.
Menurut Yandri, pernyataan Zulkifli di Surabaya hari Sabtu lalu adalah dalam kapasitasnya sebagai Ketua Umum PAN.
Yandri mengklaim saat itu Zulkifli Hasan hanya menjawab pertanyaan wartawan terkait berita empat fraksi DPR menolak undang-undang yang mengatur tentang LGBT.
Zulkifli menegaskan bahwa PAN ikut dalam barisan yang menolak sehingga jumlahnya menjadi 5 fraksi.
Yandri menganggap pernyataan tersebut menjadi liar di media dan disalahartikan.
Bang Zul mengambil posisi dia sebagai ketua umum PAN. Dia tidak punya hak untuk menyampaikan sikap fraksi lain. Silakan fraksi lain menyampaikannya, menolak atau menerima, gitu loh. Jadi Bang Zul tidak punya kapasitas dan tidak punya wewenang untuk mencampuri fraksi lain.
Bahwa menyimpulkan fraksi lain juga menolak, fraksi lain juga menerima, tidak. Jadi.
Mempertegas bukan 4 yang di media online itu, tapi 5 dengan fraksi PAN. Yang sisanya silakan.